Sekjen Habib Rizieq Shihab Center, Haikal Hasan dinyatakan reaktif COVID-19 setelah menjalani rapid test oleh kepolisian.
Dengan menggunakan ambulan Bidang Kedokteran dan Kesehatan Polda Metro Jaya, Haikal Hasan dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Untuk memastikan kesehatannya, Haikal Hasan menjalani tes PCR di Rumah Sakit Polri.
Haikal Hasan juga akan menjalani isolasi mandiri terlebih dahulu.
Saat ini penyidik Polda Metro Jaya menunda pemeriksaan Haikal Hasan hingga hasil tes PCR-nya keluar.